Dalam konstruksi perkara yang dibacakan Wakil Ketua KPK Johanis Tanak,
Syahrul Yasin Limpo menarik pungutan uang atau setoran dari internal ASN Kementerian Pertanian yang dilakukan secara berjenjang.
Pungutan ditarik mulai dari ruang lingkup eselon 1.
Para Direktur Jenderal, Kepala Badan hingga Sekretaris di masing-masing eselon 1.
Dengan besaran kisaran uang yang telah ditentukan oleh Syahrul Yasin Limpo.
Sumber uang setoran berasal dari hasil markup realisasi anggaran Kementan.
Uang setoran para ASN kemudian diterima oleh Sekjen Kementan, Kasdi Subagiono.
Kemudian dan juga Direktur Alat Mesin Pertanian Kementan Muhammad Hatta.
Keduanya sebagai representasi Syahrul Yassin Limpo.
Nilai pungutan yang dikumpulkan mencapai 13,9 miliar rupiah.
Ia digunakan untuk keperluan pribadi Syahrul Yassin Limpo.
Seperti membayar tagihan kartu kredit dan juga membayar cicilan mobil.
Sel menginstruksikan dengan menugaskan KS dan MH.
Melakukan penarikan sejumlah uang dari unit eselon 1 dan eselon 2.
Dalam bentuk penyerahan tunai, transfer rekening bank.
Hingga pemberian dalam bentuk barang maupun jasa.